Download aplikasi Motion Trade sekarang. Tapi kakak nggak perlu khawatir, semuanya under control, oke? Imam? Kak. Imam! Ih, apa-apaan sih kamu? Ngapain ini? Dengar, jangan kamu pikir dengan aku menikahi kamu, adik kamu bisa berbuat seenaknya dengan orang-orang di kantorku. Dengan mengatakan kalau aku ini adalah kakak iparnya. Ingat? Imam! Hah, dengar ya? Maksud Bapak, mereka akan dipenjara dan nggak akan dibebaskan lagi? Oh bukan, bukan begitu Bu. Yang penting Ibu tidak
Ada prosedur yang kami lakukan dan prosedur itu membutuhkan waktu yang panjang. Berapa lama, Pak, kira-kira?
Ya, kurang lebih sekitar 3 atau 6 bulan, Bu.
Kamu jangan berpura-pura senang.
Kalau kamu itu menginginkan anakku mati.
Tenang, Saskia, tenang.
Apalagi ada kenyataan kamu menolak cinta anaknya.
Ngambeknya Bu Aziz tidak akan lama.
Aku
semoga saja semuanya terjahat
untuk dia dapat water boy
Selamat malam, Mas Sultan.
Apa yang Anda lakukan di sini?
Tidak ada yang penting.
Saya cuma mengecek barang-barang apakah sudah benar.
Kalau begitu biar saya mengecek sekali lagi.
Anda sudah tidak perlu memeriksa barang lagi.
Dan saya berharap.
Maaf nih, Pak.
Saya bukannya mau kurang ajar ya.
Tapi Anda sudah bukan bos saya lagi.
Memangnya Anda belum tahu?
Kalau kakak saya akan segera menikah dengan bos Anda.
Itu artinya saya akan menjadi adik ipar pimpinan Anda.
Dan Anda harus menghargai saya.
Kalau begitu terserah Anda.
Sibuk sekali ya.
Kira-kira berapa orang yang mau kamu undang?
Nggak banyak, Ma.
Cuma orang-orang terdekat, Ma.
Ya udah kalau gitu, Mama mau hubungi Pak Manan supaya beliau membantu kita untuk menentukan hari pernikahan kamu yang tepat.
Ma, setelah saya pikir-pikir, bagaimana kalau bulan Januari aja, Ma?
Karena saya masih mempunyai jadwal bisnis trip yang cukup padat.
Saya harus ke Korea dan Cina mengurus kontrak-kontrak yang baru.
Jadi Januari adalah waktu yang tepat, Ma.
Ya udah kalau gitu, Mama sama Pak Manan mau menentukan saja tanggal pernikahan kamu.
Yaudah, Mama mau kasih tahu dulu Yulia mau telepon ke kamarnya.
Udah nggak usah diangkat.
Kamu cari mati kalau nggak ngangkat telepon dia.
Aduh, gimana nih?
Udah, biarin aja ini mati.
Ya udah, nggak usah diangkat yang ini.
Kamu kenapa teriak-teriak?
Nggak apa-apa, Ibu.
Tadi saya pikir penelpon yang suka iseng gangguin saya.
Kamu baik-baik kan?
Saya baik-baik aja, Bu.
Mama cuma mau bilangin kalau Mama sama Imam sudah membicarakan tanggal pernikahan kamu.
Ya udah, Mama cuma mau bilang gitu aja, ya.
Terima kasih, Bu.
Udah, Mama udah kasih tahu Yulia, kelihatannya dia bahagia sekali.
Halo, selamat malam Pak Imam.
Malam, Pak. Ada apa?
Saya mau mengundurkan diri dari perusahaan Bapak.
Mengundurkan diri. Ada apa, Pak?
Begini Pak Imam, tadi Pak Sultan sudah melakukan hal yang kurang berkenan.
Dan melanggar prosedur dari perusahaan, Pak.
Sial, apa yang telah dia perbuat? Dia harus membuat perhitungan dengan saya.
Tunggu sebentar, Ma.
Tapi kamu ngejalaninya dengan hati-hati kan?
Kakak nggak mau loh ada masalah.
Iya, tapi hari ini memang aku ada sedikit masalah.
Sama si brengsek Alam itu.
Tapi kakak nggak perlu khawatir, semuanya under control, oke?
Apa-apaan sih kamu?

Dengar, jangan kamu pikir dengan aku menikahi kamu,
Adik kamu bisa berbuat seenaknya dengan orang-orang di kantorku.
Dengan mengatakan kalau aku ini adalah kakak iparnya.
Saya sudah pernah bilang sama kamu.
Kalau dunia bisnis, tetap bisnis.
Dan di dalam dunia bisnis, aku bukan kakak ipar kamu.
Sepertinya kamu tidak pernah mendengarkan kata-kata saya.
Kalau begitu, saya akan memberi pelajaran sama kamu.
Kamu Bapak, sih?
Kamu nih ya, belum apa-apa udah begini.
Aku gak terima diginiin.
Aku akan balas semua perbuatan dia.
Cukup, cukup, cukup.
Udah gak bisa.
Lu gimana sih?
Udah sana lo.
Jangan sekarang deh, Bang.
Jangan sekarang ya.
Abdi punya perasaan bersalah nih, Bang.
Sama si Aditya itu, Bang.
Kalau Ardi udah mabok, kan Ardi jadi tenang, Bang.
Di, lo gak usah khawatir.
Pengalaman pertama lo ngebunuh orang.
Aduh, deg-degan nih, Bang.
Dan gue juga yakin nih.
Kalau sekarang si Aditya sudah berada di dalam sungai.
Dan pasti sekarang dia sudah mati.
Untuk itu, mari kita merayakan kematian dokter sialan itu.
aku di sini bang